Tapi inget ya, kamu harus makan sendiri.
Kamu gak boleh disuapin sama nenek kamu itu.
Pantesan aja uang warung selalu kurang ya.
Ternyata kamu yang suka ngambil uang warung.
Saya lihat sendiri.
Mulai sekarang kamu jangan kerja di sini lagi ya.
Maafin saya masih mau kerja di sini, Bu.
Tolong, Bu, jangan pecat saya.
Masih untung saya kamu pecat.
Bu, saya beneran Bu minta maaf, Bu.
Saya nyuri itu sebenarnya.
Menafkahi keluarga saya, Bu.
Ya, ibu kan tahu sendiri.
Nggak seberapa.
Udah ketahuan mencuri, pakai menghina lagi.
Saya nggak mau lihat muka kamu lagi.
Kamu dari sini. Pergi. Bu. Pergi nggak? Pergi. Pergi. Pergi sana, pergi.
Udah makan?
Nenek sudah makan.
Ayah terusin makannya ya.
Oh, bagus ya.
Kenapa diambil, Lasmi?
Cahaya belum selesai makan.
Dia itu nggak usah makan.
Enak aja dia seenak-enaknya makan.
Sementara saya yang capek-capek kerja.
Udah gitu makannya nambah terus lagi.
Ya terus mau gimana lagi, Lasmi?
Dengar ya, Bu.
Pokoknya mulai sekarang.
Cahaya cuma makan satu kali dalam sehari.
Dan kalau sampai ibu ngelanggar.
Kalau kamu mau makan.
Tapi inget ya.
Kamu harus makan sendiri.
Kamu gak boleh disuapin sama nenek kamu itu.
Kalau ibu sampai nyuapin dia,
Awas kalau sampai melanggar.
Maafin nenek nggak bisa bantu ayah.
Mungkin ibu lagi capek.
Cahaya tahu Cahaya harus kurangin makan.
Aku lapar sekali.
Mencuri itu kan dosa.
Mau izin sama yang punya.
Pasti yang punyanya udah tidur.
Saya terpaksa mencuri nangka karena lapar.
Kita pulang ke pos aja yuk.
Yaelah, lu penakut aja.
Mana ada setan.
Biarin, gue pengen lihat.
Ada bulu-bulu hitam tuh.
Anak gondoruo.
Itu Dek Cahaya, Cahaya anak tunggalnya Bu Lasmi. Cucunya Tariem. Dia bukan anak gendruwo. Cahaya.
Cahaya. Ayo ya. Ayo hati-hati kakinya diturunin ya. Nah. Ayo, ayo. Pelan-pelan, Cahaya. Ayo, ayo, ya. Ayo, ayo. Yes.
gimana alhamdulillah seperti yang bu bidan lihat sebaiknya
Bu Bidan ikut dengan kami.
Antarkan Cahaya ke rumahnya.
Dia ini siapa?
Dia ini bukan anak saya.
Menurut Ibu Bidan,
Cahaya ini anak ibu.
Dia benar-benar anak kamu.
Sudahlah, Lasmi.
Kalau ngomong itu jangan sembarangan ya.
Bisa jadi fitnah.
Lagian kan semua orang di sini juga tahu.
Kalau saya itu keguguran.
Jadi nggak mungkin lah dia itu anak saya.
Kasih tahu ke mereka ini semua ya.
Kalau kamu itu bukan anak saya.
Sekarang sudah waktunya kamu mengatakan yang sebenarnya.
Anak dari Lasmi.
Kalau ngomong tuh jangan sembarangan ya.
Jangan bikin cerita yang aneh-aneh deh.
Sekarang kalian semua sudah tahu kebenarannya.
Jangan menganggap cahaya yang aneh-aneh.
Kalau begitu kami pamit dulu ya.